Ngapain mesti cari yang lain, Pa?
Udah ada kok, Kelly.
Belum tentu juga Kelly-nya mau, Ma.
Makanya kamu deketin dia terus biar dia mau.
Bisa jadi dia udah punya pacar.
Cewek secantik Kelly kan pasti udah punya pacar, Ma.
Enggak, Bang. Enggak jadi.
Jangan nangis.
Sayang, ya udah, ya udah.
Kamu duduk sini ya.
Mami sama Didi ke depan sebentar ya.
dulu.
ya yaudah yaudah ya
dekat kata kata s genera miskin
Dia.
Mau aku.
Nanti kalau misalnya Guntur.
Nggak mau balik lagi ke sini.
Kasihan Guntur, Beb.
Dari tadi nangis terus.
Nggak mau berhenti.
Tapi kalau misalkan.
Guntur ndak mau balik ke sini.
Mungkin cuma kangen sama mamanya, Beb.
Kalau sudah ketemu,
Kita ajak pulang lagi ya.
Gak ada apa-apa.
Kok gak ada apa-apa?
Kita ketemu Oma di tengah jalan.
Oma dielu-eluin sama warga.
Jalan emak, emak.
Lu maunya berantem.
Bukannya sedih malah seneng.
Iyalah, Oma itu perempuan tangguh.
Pasti sekarang Pak Muhyiddin penuh perban.
Andri.
bukan bapak mau ngobrol
kalian berdua masuk kamar
Bye.
ngapain mau masuk sini
bukan pertanda baik
Iya, Nyak.
Itu artinya pertanda baik.
Bertanda baik gimana ya?
Ya, kalau ada ribut-ribut gitu.
Pernikahannya bakal langgeng.
Iya, kayak di sini suka berantem.
Aduh.
Maaf, Bang Muhid.
Katanya tadi di sini ada rame-rame.
Ipah salah paham.
Biasa, Maipah.
Tiap hari salah paham.
Calon mantu gue.
Kenapa lu begitu ngeliatannya?
udah gua ke dalem dulu ya
Ini loh, Guntur kangen sama mamanya, mau ketemu.
Dia nangis seharian dari kemarin.
Bilang kita mau ke sana.
Jangan sekarang, Put.
Aku lagi di Semarang sama anak-anak.
Mas Bambang juga.
Nanti kalau sudah di Jakarta.
Ya wes kalau gitu, Mbak.

nanti dia kecanduan lagi
Ya udah, Beb. Kita kasih HP lagi aja, ya? Jangan, Beb. Nanti dia kecanduan lagi.

Ya udah, kita nyanyikan lagu-lagu aja, Beb.
Mungkin dia bisa terhibur.
Bener.
sekarang situasinya udah kayak gini
sekarang situasinya udah kayak gini
Sekarang situasinya udah kayak gini.
Papa, Mama, dan Oma.
Gak pernah mau ngejodohin.

Nggak mau ngelarang anak pacaran sama siapa.
Tapi kalau udah begini.
Mau gak mau, kamu.
Harus udah cari.
Yang lain.
kalau udah begini
kalau udah ini
Yang lain.
Apa?
belum ada kau
belum ada kau
Kok.
belum ada kau
belum ada kau
belum ada kau
belum ada kau
belum ada kau
belum ada kau
Makanya.
Kamu.
Deketin dia.
Terus.
Biar dia mau.
Aduh.
Bisa jadi dia udah punya pacar.
Cewek secantik Kelly kan pasti udah punya pacar, mah.
Makanya sering-sering telepon supaya kamu tahu dia udah punya pacar atau belum.
Iya kan, Pak?